Ribuan pengemudi ojek online Kamis pagi menggelar aksi mogok di kawasan Senayan, Jakarta Pusat.
Terkait murahnya tarif promo yang diberlakukan oleh pihak manajemen.
Para pengemudi ojek online memprotes dan kemudian mendesak pihak manajemen lebih transparan.
Dan kembali menerapkan standar tarif per kilometer.
Aksi mogok dilakukan ribuan pengemudi ojek online di Jalan Asia Afrika, Senayan, Jakarta Pusat.
Mereka menyuarakan aksi protes terhadap pihak manajemen.
Banyaknya pengemudi yang mencapai 2.000 orang membuat polisi kewalahan.
Lantaran aksi menggunakan separuh badan jalan.
Aksi mogok operasi ini dipicu kekecewaan para pengemudi.
Atas tarif promosi per kilometer sebesar Rp2.000 yang diberlakukan pihak manajemen.
Karena membuat pendapatan mereka menurun drastis.
Meskipun bagi konsumen, promosi ini sangat baik sekali.
Itu korupsi, bilang ke media 2000 sampai ke kita nggak nyampe.
2.000. Nggak sesuai tarifnya. 1.500.
Itu juga nggak nyampe.
Malaysia harus turun tangan. Basmi habis tuh manajemennya.
Transferannya harus jelas, tarifnya juga harus jelas.
Manajemen rotasi semua.
Untuk mengetahui bagaimana perkembangan terbaru demo ojek online,
Sudah terhubung melalui sambungan telepon.
Jurnalis Transmedia Badru Jamal.
Saat ini. Halo Badru, selamat sore.
Kita lihat untuk informasi terakhir.
Banyak sekali yang melakukan aksi demo.
Karena mereka tadi seperti testimoni yang barusan kita dengar.
Rupiah menurut pihak perusahaan.
Tapi yang masuk ke mereka itu sekitar Rp1.500.
Apakah memang itu yang menjadi salah satu akar persoalannya?
Atau ada persoalan lain, Badru?
Demo pengemudi Gojek kali ini juga dibatasi.
Mereka menuntut untuk agar.
Pengemudi-pengemudi lain, rekan-rekan mereka.
Yang sebelumnya sudah dinonaktifkan oleh pihak manajemen GrabBike.
Untuk kembali diaktifkan.
Dan selain tuntutan tersebut,
Pengemudi Grabpack juga meminta agar pihak manajemen.
Menaikkan tarif yang awalnya mencapai 1.500 per kilo.
Ingin dinaikkan menjadi 2.000 per kilo.
Ya Badru, sejauh ini mereka ramai sekali melakukan aksi demo kali ini.
Apakah Anda sudah mendapatkan informasi baik di lapangan?
Ataupun apakah sudah ada perwakilan dari pihak pengemudi ojek online ini?
Bertemu dengan pihak manajemen perusahaan, Badru?
Ya, untuk saat ini belum ada pertemuan.
Antara pihak manajemen GrabBike dengan pengemudi.
Namun dapat dipastikan saat ini pihak manajemen GrabMax.
Masih memikirkan untuk menaikkan tarif.
Sesuai tuntutan para pengemudi GrabBike.
Sementara untuk tuntutan pengaktifan kembali GrabBike.
Pengemudi Grepek yang sebelumnya telah dinonaktifkan.
Pihak manajemen sendiri bersikukuh tetap untuk.
Tidak mengaktifkan pengemudi tersebut.
Karena mereka dianggap telah melanggar.
Ketentuan-ketentuan yang berlaku di GrabBike.
Seperti menggunakan order fiktif.
GPS fiktif dan lain sebagainya.
Bila sampai sore ini belum ada pertemuan dengan pihak manajemen.
Apakah memang para pengemudi online ini?
Ataupun aksi mereka ini akan dilanjutkan kembali.
Atau mereka hanya akan berhenti hingga aksi hari ini? Ya, rencananya para pengemudi Grepek sendiri akan kembali melakukan aksi demo besar-besaran bila memang pihak manajemen tidak akan mengabulkan permintaan.
Badru Jamal, jurnalis Transmedia.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami sore hari ini.